Presiden Joko Widodo mengatakan sejauh ini sudah ada 5 nama tokoh yang masuk bursa calon wakil presiden.
Yang akan mendampinginya di Pilpres 2019.
Lima nama ini mengerucut dari 10 nama yang sebelumnya beredar.
Namun Jokowi enggan menjelaskan siapa saja lima nama ini.
Nama-nama ini masih terus digodok bersama partai koalisi pendukung.
Dan segera diumumkan di waktu yang tepat.
Jokowi menampik belum diputuskan dan diumumkannya nama cawapres.
Karena menunggu siapa pendamping Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Jokowi menegaskan kriteria bakal calon presiden itu bisa dari partai, non-partai, profesional, sipil, TNI, atau Polri. Ini masih dalam proses penggodokan. Yang namanya digodok itu, ya kan, pasti nunggu biar mateng. Kalau digodok belum mateng, kemudian dikeluarkan, itu menjadi
Setengah mateng namanya, biar mateng dulu.
Nanti kalau sudah mateng, nanti akan kami sampaikan pada saat yang tepat.
Dalam penggodokan itu pun kita akan harus berbicara dengan banyak partai.
Yang telah memberikan dukungan kepada kita.
Kalau yang namanya sudah digodok itu berarti sudah mengerucut.
10 mengerucut ke 5.
Kan tinggal paling seminggu, 2 minggu, 3 minggu lagi.
Sudah ada Nesya Megawati di Istana Kepresidenan.
Selamat malam, Nesya.
Presiden Jokowi sudah mengerucutkan nama dari 10 nama, sekarang sudah ke 5 nama.
Dari analisa Anda, apakah ada tidak kriteria-kriteria yang mewakili kelima nama ini?
Putri, bahwasannya kalau misalnya kita melihat selain memang faktor-faktor lain yang pasti akan bagaimana mendukung seseorang ini bisa dipilih oleh Presiden Joko Widodo.
Dan tentunya adalah bagaimana bisa dipilih dengan partai pengusung.
Dari Joko Widodo yang akan maju lagi dalam Pilpres 2019 nanti.
Kalau saya melihat Putri, bahwasannya ada sejumlah kriteria khusus.
Pertama, kalau kita melihat bahwasannya Putri, ini bagaimana cawapres tersebut adalah yang bisa melengkapi sosok dari Presiden Joko Widodo.
Itu paling tidak.
Lalu kemudian adalah bagaimana feel dari seorang Presiden Joko Widodo itu sendiri melihat bagaimana pasangannya.
Memang sebenarnya ini kalau misalnya kita melihat Putri, ini bisa saja bisa dilupakan soal feel ini.
Atau rasa ini terhadap tokoh tertentu kalau memang bagaimana cara untuk memenangkan dalam kontestasi ataupun laga Pilpres 2019 nanti.
Lalu kemudian apakah seseorang tersebut bisa membantu logistik dari persiapan di Pilpres 2019.
Kalau kita melihat pada saat di Pilpres 2014, Putri, bahwasannya saat itu Presiden Joko Widodo.
Kalau kita melihat kondisinya saat itu adalah kekuatan logistik dimiliki oleh pasangannya.
Yusuf Kalla karena pada saat itu ketika sudah menjelang pendaftaran ataupun menuju pendaftaran hanya tinggal dua nama saat itu, Putri.
Abraham Samad, Ketua KPK, kemudian Jusuf Kalla dari saat itu bisa dibilang politisi Golkar walaupun ataupun politisi yang saat itu memang cukup diminati oleh sejumlah ataupun partai koalisi dari yang mendukung dari Presiden Joko Widodo.
Dan kemudian akhirnya dipilihlah Yusuf Kalla untuk menjadi pasangan.
Dari Joko Widodo. Dua hal ini kalau kita melihat di 2014 bisa saja kekuatan-kekuatan tersebut yang dimiliki calon tertentu bisa menjadi kriteria khusus bagi Presiden Joko Widodo untuk bisa mendampingi Jokowi di Pilpres 2019.
Meskipun memang sejauh ini Putri dari 10 nama kemudian sekarang sudah mengerucut ke 5 nama.
Meskipun memang Jokowi tidak menyebutkan siapa saja nama-nama tersebut.
Tapi paling tidak Jokowi tadi menegaskan bahwasannya sejauh ini masih terbuka lebar dari kalangan mana pun, dari pihak TNI Polri.
Lalu kemudian pihak kalangan.
Profesional, bisa juga non partai, politisi, ataupun juga kalangan profesional sipil ataupun dari partai non partai itu sendiri, Putri.
Karena memang sejauh ini masih menggodok.
Meskipun memang Jokowi masih menampik belum dikeluarkannya ataupun belum diputuskannya.
Cawapres yang mendampingnya nanti menampik menunggu dari siapa lawannya.
Karena memang kalau misalnya dalam pemilihan tersebut paling tidak.
Kalau kita melihat elektabilitas.
Joko Widodo saat ini dan bagaimana hasil pilkada kemarin.
Paling tidak Jokowi saat ini kondisinya cukup kuat.
Paling tidak kalaupun memang memilih cawapres.
Cawapres ini tokoh jangan sampai ataupun harus dilihat.
Apakah nanti capres ini bisa menaikkan elektabilitas dari Jokowi atau bahkan bisa menggerus dari elektabilitas Jokowi?
Di sinilah Jokowi harus bisa berhati-hati.
Jangan sampai pasangan tersebut justru malah menggerus suara yang saat ini sudah dimiliki oleh Joko Widodo.
Untuk itu kalau saya melihatnya, Putri,
Presiden Joko Widodo masih menggodok dan walaupun menampik.
Tapi pasti dia akan melihat bagaimana siapa lawannya nanti.
Siapa dia akan melawan siapa.
Nah, barulah nanti akan diputuskan siapa pendampingnya.
Itu kenapa memang Jokowi kalau kita melihat Putri dari sebelum-sebelumnya.
Paling tidak akan mendekati pada waktu-waktu pendaftaran sekitar 4 sampai dengan 10 Agustus.
Kita bisa memprediksi di antara tengah-tengah itu atau menjelang akhir.
Barulah diumumkan lalu kemudian mendaftar di KPU nanti.
Nesya, tapi apakah memang diperlukan waktu sekian lama untuk mengunci nama dan melakukan sosialisasi dengan teman-teman koalisi Jokowi?
Atau mungkin saja bisa lebih cepat?
Bisa saja lebih cepat, bisa juga lebih lambat, Putri.
Karena memang selain memang tokoh-tokoh yang diinginkan muncul langsung dari nama Jokowi.
Tentu ini juga harus diseragamkan bagaimana koalisi itu terbangun.
Walaupun sudah ada partai-partai koalisi.
Kemarin juga setelah Presiden Joko Widodo bertemu dengan Ketua Umum PDIP.
Megawati Soekarno Putri untuk kedua kalinya di Istana Batu Tulis.
Kemudian nama itu saat ini mengerucut.
Nah, nama-nama ini pun juga harus bisa mewakili ataupun sosok itu harus bisa diterima oleh semua kalangan dari partai tersebut.
Nah, inilah yang juga harus berhati-hati ketika saat memilih nama-nama tersebut.
Bisa cepat, bisa lambat, Putri.
Tapi kalau misalnya kita melihat diprediksi sekitar Jokowi memang harus bisa bertemu dengan
Semua seluruh partai, semua ketum partai tersebut.
Apakah harus satu persatu ditemui ataupun harus ada pertemuan khusus untuk membahas ini?
Sehingga paling tidak nama tersebut bisa mewakili semua.
Apa yang diinginkan Jokowi bahkan bisa mewakili semua partai koalisi yang mendukungnya.
Sehingga memang kalau kita melihat, Putri, ini.
Saya melihat Putri ketika pada saat laga di Pilpres 2014 lalu.
Kita akan sejak hari ini ataupun sejak minggu lalu kita
Melihat bagaimana drama seri.
Bagaimana tontonan-tontonan yang diperlihatkan oleh gestur-gestur politik yang akan disampaikan Joko Widodo.
Siapa yang akan mendampingnya.
Kalau misalnya kita bisa saja dikaitkan ketika kemarin.
Staf ahli utama KSP Ali Ngabalin mengatakan bahwasannya.
Ketika acara solidaritas dari Samawi.
Solidaritas Umat Ulama Muda Indonesia untuk Jokowi.
Di situ Ali Ngabalin mengatakan bahwanya Presiden Joko Widodo akan memberikan gestur politik.
Siapa nama tokoh yang akan dibawa.
Siapa tokoh politik yang akan disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Saat itu atau acara kemarin Presiden Joko Widodo membawa bersama didampingi oleh Kepala Staf Presiden Moeldoko.
Dan juga kepala ataupun koordinator staf khusus Teten Mas Duki.
Nah, ini sebenarnya Putri bisa saja dikaitkan.
Tapi bisa juga tidak.
Karena memang sebenarnya ke dalam acara kenegaraan ataupun acara acara Presiden Joko Widodo.
Joko Widodo sering juga ditemani oleh sejumlah politisi.
Ataupun dari lingkungan istana.
Tapi acara kemarin Putri, ketika ada dukungan relawan.
Saat itu memang Jokowi hanya didampingi oleh KSP Moeldoko dan juga Teten Masduki.
Lalu kemudian kita akan melihat bagaimana drama-drama, gestur-gestur politik yang akan diberikan oleh Joko Widodo.
Yang tersirat maupun tersurat.
Karena pasti nanti kita akan melihat.
Karena ketika pada saat 2014 lalu.
Saya ingat sekali Putri, ketika saat itu hanya tinggal dua nama.
Ketika Abraham Samad lalu kemudian Yusuf Kala.
Suatu hari Presiden Joko Widodo atau Capres Joko Widodo saat itu.
Pagi harinya bertemu dengan Yusuf Kalla di Bandara VIP Halim Perdana Kusuma.
Saat itu Joko Widodo akan menuju ke Yogyakarta.
Yusuf Kalla saat itu menjabat sebagai ketua PMI juga.
Memang mengatakan bahwa ini pertemuan secara tidak sengaja.
Lalu kemudian berpisah setelah bertemu di Halim.
Kemudian mereka berpisah.
Nah, ketika Joko Widodo dari Jogja akan menuju ke Surabaya.
Untuk melakukan kampanye pileg saat itu.
Di Bandara Adi Sucipto.
Joko Widodo bertemu dengan Abraham Samad.
Yang setelah memberikan kuliah umum di UGM.
Dikatakan tidak ada kesengajaan dalam pertemuan tersebut.
Lalu kemudian kita melihat bahwa simbol-simbol ini yang diberikan oleh Joko Widodo.
Gestur-gestur ini kemudian kita bisa menyimpulkan.
Di situ Jokowi memilih antara Abraham Samad dan juga Yusuf Kala.
Nah, kita akan melihat Putri perkembangannya.
Sejauh ini apakah kita akan diberikan kejutan-kejutan?
Sehingga kita masih diberikan kejutan.
Bagaimana mendebak-mendebak teka-teki.
Dari siapa pendamping Joko Widodo di Pilpres 2019 nanti.
Terima kasih Nesya Megawati.
Jadi sekarang kita hanya bisa menebak dulu.
Terima kasih, Nesya.